Soto adalah makanan khas Indonesia yang biasanya berkuah, baik kuah berbumbu maupun kuah bening.
Namun jangan heran dengan soto yang satu ini, karena disajikan tanpa kuah. Ini dia.
Toring alias soto garing atau soto kering. Mungkin terdengar aneh ya, tetapi menu kuliner ini sudah
Ada sejak puluhan tahun silam di Klaten dan Boyolali, Jawa Tengah. Di salah satu sudut pasar.
Delanggu ini misalnya, toring sudah dijajakan sejak 45 tahun silam oleh dua generasi. Isian
Toring sama dengan soto yang lain, yaitu kol, toge, seledri, ayam suwir, dan bawang goreng. Ada
Dua jenis toring, yakni yang tak sepenuhnya kering dengan sedikit kuah dan tambahan kecap asin, serta
Ada juga toring yang kering.
Yaitu tanpa kuah sama sekali yang ditambah kecap manis. Sebagai pelengkap bisa ditambah babat, iso, atau
Gorengan dan tahu tempe bacem. Dari Mbai dulu, udah bikin soto, soto garingan, nyoba-nyoba kok banyak yang.
Kalau soto garing itu kan pakai kecap asin. Kalau soto biasa kan enggak kuah.
Seporsi toring dihargai Rp6.000 saja. Jika ditambah babat, iso atau jeruan lain menjadi Rp11.000.
Pas buka referensi dari medsos sih, terus lihat-lihat kayaknya tertarik kayak gitu loh. Mau coba aja yang
Beda, Mbak. Ya karena sama-sama soto ya, kayak hampir mirip sama soto kebanyakan, cuman bedanya kan dia.
Nggak pakai kuah, jadi unik aja gitu loh rasanya. Udah 2 tahun ini. Soalnya rasanya tuh nikmat. Beda sama yang
Kuah. Kalau kuah terus kan rasanya enak gitu loh kuah terus. Ini lebih cenderung ke agak asin-asin gitu.
Rasanya yang sederhana tetapi unik inilah yang membuat menu tersebut.
Tetap digemari masyarakat. Prasetyowati, Klaten, Jawa Tengah.